Cuaca panas menyebabkan lahan gambut kembali terbakar di Dusun Sidomulyo, Desa Limbung, Kecamatan Sungai Raya, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat.
Kondisi lahan gambut dan vegetasi tumbuhan yang kering membuat api merembet hingga mendekati gedung SMP Negeri 12 di Jalan Transmigrasi Dusun Sidomulyo pada Kamis 28 September.
Mencegah meluasnya kebakaran, Satgas Pemadaman Api gabungan dari BPBD Kubu Raya, Manggala Agni, yang dibantu Satbrimob Polda Kalimantan Barat dan pemadam kebakaran swasta, sejak pagi hingga sore berusaha memadamkan api.
Upaya kami dari Satuan Brimob ya, jadi kami setiap hari selalu menyiagakan ya tim-tim pemadam.
Kami bagi setiap timnya itu 7 personil.
Nanti itu dari 7 personil kita lengkapi dengan perlengkapan satu mesin dan kendaraan patroli untuk menuju ke titik api apabila terjadi.
Jadi kami tidak bekerja sendiri, tapi kami saling memberikan informasi.
Pemadaman juga mengerahkan satu unit helikopter waterbombing.
Kamis sore, api mulai padam, tetapi asap masih mengepul dari tanah gambut.
Upaya pemadaman akan dilanjutkan Jumat esok.
Di tengah asap yang pekat dan debu dari partikel sisa kebakaran, anak-anak justru bermain di lahan gambut yang masih berasap.
Kemunculan mereka tidak terpantau petugas.
Lah. Nggak sakit ngirup asap nih?
Kuat ya.
Kenapa main di sini?
Mau lihat asap?
Untuk menekan sebaran titik api, Satgas Pemadam Kebakaran juga melibatkan masyarakat peduli api yang dibentuk oleh Badan Restorasi Gambut dan Mangrove.
Namun kebakaran lahan gambut di Dusun Sidomulyo yang terjadi dua kali dalam setahun.
Membuat anggaran pemadaman 50 juta rupiah dari dana desa telah terpakai.
Maka pemadaman saat ini dilakukan dengan biaya hasil gotong royong masyarakat desa.
Bulan yang lalu, Pak, dari sekarang ini kami udah tidak pakai anggaran desa, Pak.
Jadi pakai sekarang ya?
Kami swadaya kadang, Pak.
Kalau misalkan lahan-lahan kurang terbakar, ya kami minta bantuan dengan pengurusan, Pak.
RT, RW gitu, minta tumpang minyak, Pak.
Kalau makan saya yang jelas itu.
Sama kawan-kawan, Pak, karena kami orang sini ya kadang makan sendiri, Pak.
Hingga Kamis sore terdapat 313 titik panas yang tersebar di 9 dari 14 kabupaten kota.
Meski sebagian wilayah di Kalimantan Barat telah diguyur hujan,
Kebakaran masih terjadi terutama di daerah yang minim hujan.